Di tengah isu bergabungnya Jokowi ke Partai Golkar,
Anggota Komisi 1 DPR RI fraksi Golkar Dave Laksono mengatakan,
Bahwa Jokowi Gibran adalah bagian dari keluarga besar Partai Golkar.
Dev menyebut Jokowi adalah sosok pengayom bangsa.
Yang menyatukan setiap elemen masyarakat.
Dan Golkar terbuka untuk menyambut Jokowi dan putranya Gibran Rakabuming Raka.
Dev juga menambahkan Golkar akan siap mendukung pemerintahan terpilih.